Maksud gua, dari mari kita mau ke mana? Kalau gue sih gak ada rencana ke mana-mana. Kalau mau jalan, mendingan ntar. Gue baru habis makan. Duduk dulu, biar nasi gue turun. Gue juga baru habis makan. Lu udah makan deh? Daging sapinya.
Ulu, ulu, Pak Haji. Saya tadi lihat Pak Haji makannya pakai tahu.
Tapi kan Bobby udah pakai sepatu, Pa.
Dagangan hari ini.
Laku banyak, Pak.
Uang belanja besok.
Emang kenapa toh, Pa?
Buat uang kuliah Bobby.
Mama kerja lagi aja ya?
Selesai ngomong, Pur. Kok udah dijawab?
Kamu belum ketemu sama Neng Laras?
Belum. Siapa sih?
Itu Pur, Neng Laras teh anak kuliahan.
Yang ngontrak di bekas kontrakannya Neng Ineke.
Terus gue harus bilang gendruwo gitu?
Dengerin dulu atuh, Pur.
Nih Pur, Neng Laras teh orangnya cantik.
Ah, pokoknya mah Pur, begini.
Nah, lu mau ke mana?
Berarti lu udah sampai, kagak usah ke mana-mana.
Maksud gua dari mari kita mau ke mana?
Kalau gue sih gak ada rencana ke mana-mana.
Kalau mau jalan mendingan ntar.
Duduk dulu, biar nasi gue turun.
Gue juga baru habis makan.
Lu udah makan deh?
Ngapa? Belum lapar ya?
Kalau waktu tadi ke sini mah belum lapar be perut teh.
Tapi sekarang mah udah.
Abis gara-gara Babe sama Pak Haji.
Udah, saya mau pulang aja.
Mau ke mana lu?
Gua dateng malah mau pulang.
Beh, Ji, perut saya teh lapar atuh.
Nah, saya mah cuma mau ngasih tahu aja, Pur.
Siapa tahu cocok buat kamu.
Bang, ojek bang.
Pak Haji, emang saya bisa kerja kantoran?
Kalau lu kagak mau kerja kantoran, mendingan lu ngojek aja.
Nggak bisa, Pak Haji.
Nggak bisa, lagian juga nggak ada motornya, Pak Haji.
Kalau begitu jadi supir dah.
Saya nggak punya SIM, Pak Haji.
Belajar di mana?
Di tempat kursus.
Kalau udah bisa, sekalian diurusin bikin SIM-nya.
Emangnya kursus nyetir mobil terima bikin SIM juga?
Oh, biayanya berapa, Pak Haji?
Gua kagak tahu.
Gua kagak tahu juga.
Lu datang aja ke sono, ke tempat kursus.
Bang ojeknya ketemu nggak?
Ini kue emak udah harus diantar.
Umi jalan dulu ya.
Mending Mama dagang di depan aja.
Biar mama gak ke mana-mana.
Menurut Mama dagang apa?
Ojek, emang apa?
ma kamu udah makan
Mendingan mama bikin kue basah aja.
Jualan mie ayam aja ya, Pak.
Kalau mie ayam kan harus pakai gerobak.
Harus beli kompor.
Harus beli panci.
ya juga ma
jualan itu apa pak
jualan itu apa pak
Ma.
Kalau bisa kita jualan dengan barang yang udah kita punya.
Jadi kita nggak perlu modal banyak.
Jualan apa dong, Pak?
Ya nggak perlu beli kompor baru, panci baru.
Ya, kayak lalapan, lotek, atau gado-gado. Kan.
Nggak perlu kompor baru, nggak perlu gerobak, nggak perlu panci.
Ya udah, Pa.
Kalau gitu kita jualan gado-gado aja.
eh bentar bentar bentar
Bang Ojak tau gak?
Kayaknya ada dano deket onoan.
Sebelahnya kan ada tempat pengiriman khusus.
Kayaknya sebelahnya tempat kursus mobil.
Oh, harganya berapaan, Bang?
Mana gue tahu, lo tanya sendiri aja sono.
Kalau nanya doang boleh gak?
Gak boleh, Mot.
Ya boleh lah.
Kenapa diteleponin kagak bisa?
Semalam handphonenya lupa ojak cas.
Oh, seperti itu.
Iya, mau minta tolong anterin kue.
Sini, Mak, kuenya ojak anterin.
udah diantar noh mas hiti isna
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi